Sementara juru bicara tim pemenangan Ahok Jarot Ruhut Sitompul yakin pasangan yang didukungnya ini akan keluar sebagai pemenang dalam pemilihan gubernur DKI 2017.
Ruhut yakin Ahok Jarot akan meraih suara terbanyak meski Pilgub DKI akan berjalan dua putaran.
Jadi kawan-kawan, saya masih punya keyakinan satu putaran kami akan menang.
Tapi semua karena rakyat.
Kalaupun dua putaran, kami juga pemenangnya.
Putaran kedua kalau memang harus, percayalah.
Yang gugur di putaran kedua, suaranya akan ke kami.